Gue
Pagi ini kita awali informasi dari kedatangan
62 mahasiswa asal Jawa Timur.
Di Bandara Internasional.
Juanda, Sidoarjo, Sabtu malam.
Disambut oleh keluarga dengan
Bahagia dan penuh.
jalan jalan jalan
Jalan.
Mereka yang didominasi oleh mahasiswa.
Unesa Surabaya dan warga yang
Bekerja di Wuhan, Tiongkok.
Akhirnya pulang dan dapat kembali.
Berkumpul dengan keluarga.
Setelah sempat dikarantina selama
Hari di Natuna, Kepulauan Riau.
Senang lah intinya bisa kumpul.
Bareng sama keluarga semuanya di sini.
Ada pengalaman apa ini selama ini?
Dari Natuna sampai ke sini.
Luar biasa pengalamannya, saya nggak bisa dijelaskan.
Satu-satu. Intinya nanti bisa jadi.
Cerita hidup yang indah.
Orang tua Pramesti Ardita Cahyani pun
Tidak henti-henti mengucap syukur.
Atas kepulangan anaknya dalam
Alhamdulillah semua berkat Gusti Allah, Mbak.
Semua karena kehendak Gusti Allah, kebesaran Gusti Allah.
Kecemasan yang sempat dirasakan oleh
Orang tua karena virus corona.
Akhirnya berakhir dengan
Rasa lega karena bisa bertemu.
Kembali dengan anaknya dalam kondisi sehat.
Seperti Z Abidin yang akhirnya bertemu.
Ayu Larasati, putri pertamanya.
Bisa pulang selamat udah.
Orang tua udah senang banget.
Sejak datang ke Natuna itu kita.
Jujur ya sempat khawatir ya.
Ketemu orang tua, ketemu adik.
Tadi juga sempat kaget kan.
Sampai gendut ya.
Kaget kenapa tadi?
Iya, tadi tiba-tiba muncul.
Kaget tiba-tiba di depan.
Pengennya makan kikil.
Di sana nggak ada ya?
Keluarga Ayu pun merencanakan.
Perayaan kecil untuk menyambut.
Kepulangan Ayu Larasati.
Sementara itu, rasa rindu setelah
Ditinggal selama 6 bulan oleh kakaknya.
Untuk menjalani studi di Central China Normal University, Wuhan, Tiongkok.
Dua orang adik membawakan boneka.
Dan sebatang coklat kesukaan kakaknya.
Yang tiba di Bandara Internasional Juanda.
Keduanya merupakan adik dari Diani Lusiana Aisyah.
Keduanya mengaku telah membeli coklat dan boneka.
Dari seminggu lalu.
Dengan uang saku yang telah mereka kumpulkan.
Terus bilang kangen gitu, udah itu aja, Mbak.
Bawa boneka sama coklat.
Rencananya mau dibuat apa nih boneka sama coklat?
Karena kan kita kan kangen, terus.
Kemarin juga ada Valentine Day.
Jadi kakak dikasih boneka sama coklat.
Sebelumnya, 62 warga Jawa Timur.
Beserta warga Indonesia lainnya dari Wuhan.
Yang selesai observasi di Natuna.
Tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta, Sabtu siang.
Mereka dinyatakan negatif terjangkit corona.
Setelah menjalani observasi selama 14 hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.